Detektif Ace, si pemburu hantu.
Waktunya sudah dekat untuk pesta besar tahunan Departemen Kepolisian Kota.
Hotel Sunnyside memiliki paket yang hebat.
Tidak, rute ke sana menakutkan.
Detektif Ace, bagaimana dengan Casa de Bella?
Tim, ada panggilan. Ada sebuah masalah.
Dan itu adalah.
Tampaknya ada masalah yang tidak biasa di Casa de Bella.
Seorang pelanggan bernama Tuan Bu telah check in minggu lalu dan menghilang.
Itu sangat aneh.
Tidak berhenti di situ.
Sepertinya ada hantu yang mendekati pemiliknya untuk memberitahu bahwa dia akan menghilangkan setiap tamu yang akan check in di sana.
Tempat itu tidak berjalan dengan baik akhir-akhir ini.
Oh, aku juga membaca sebuah artikel.
Bahwa tempat itu berhantu.
Saatnya membuka investigasi ini.
Bernie akan mengantar kita ke sana.
Dia yang paling bersemangat di antara kita.
Mark, Bernie, dan Detektif Ace pergi ke Casa de Bella.
Hotel ini sudah tua, namun menawan.
Selamat datang di Casa de Bella.
Sayangnya, kami tidak buka untuk tamu karena alasan pribadi.
Kukira kau yang memanggil kami.
Pikiranku agak kacau akhir-akhir ini.
Aku tidak melihat seragammu.
Oh, jangan khawatir tentang itu.
Kami tahu apa yang kau alami, jadi kami siap membantu.
Ayo duduk di ruang konferensi.
Ace dan timnya duduk di ruang konferensi.
Alan membawakan mereka teh.
Tuan Alan, di mana pelayanmu?
Aku pelayannya sekarang.
Menolak untuk datang.
Ini adalah minggu yang sulit.
Kau ceritakan saja apa yang terjadi.
Seminggu sebelum Tuan Booth check in, hotel itu kosong.
Namun aku terus mendengar langkah kaki dan suara orang tua terkekeh.
Lalu malam berikutnya.
sampai kecommunik agakansur di rumah
standar kecah jalan
Pagi berikutnya kulihat dokumen hotelku berserakan di kamar mandi.
Jadi, apa hantu ini?
Tiba-tiba lampunya mati.
Oh tidak, tolong bantu aku.
Tiba-tiba, karpet mulai bergerak dan langsung membuat semua orang keluar dari pintu masuk.
Ah, oh, kepalaku ini terbentur.
Tiba-tiba, sesuatu menarik perhatian Es.
Aku tidak akan bisa tidur malam ini.
Tuan Alan, kami ingin berkemah di sini malam ini.
Kemah? Tidak mungkin, aku tidak ikut.
Sebut saja pesta tidur polisi.
Biarkan polisi pemula ini pulang, Mark.
Aku akan menyiapkan kamar dan pakaian untuk kalian.
Malam itu, ketika Ace dan tim duduk untuk makan malam.
Tidak lebih dari seminggu, semuanya baik-baik saja sampai kartu pos datang dari pamanku.
Dia adalah pemilik hotel ini. Aku hanya pemilik bersama.
Dan apa yang dikatakannya?
Dikatakan, ini terakhir kali kau akan mendengar kabar dariku.
Sisanya direndam dalam air.
Apa kau mendengar kabar darinya lagi?
Aku tidak dapat menghubungi dia.
Sekarang aku tidak punya siapa siapa di sini kecuali sekelompok hantu yang merusak bisnis hotelku.
Jadi, kau telah mengalami aktivitas paranormal ini sejak pamanmu pergi?
Sementara di kekacauan, Ace diseret oleh siluet yang berlari ke prasmanan dari pintu masuk aula.
Dia kemudian berbalik menuju kamar hotel yang jendelanya terbuka lebar.
Pasti ada cara untuk keluar dari ini.
Dan saat itu juga, Ace berhasil mengatasi hantu itu.
Tapi itu hanya sesaat sebelum banyak kelelawar terbang ke arah mereka.
Dan begitu saja, puf!
Dia pergi meninggalkan Ace tercengang.
Lampu kembali menyala dan semuanya kembali normal.
Kita harus menemukan Ace.
Di atas sini semuanya.
Aku baik-baik saja.
Tebak apa yang kutemukan?
Ini terlihat seperti kunci hotel.
Ya, itu jatuh dari saku hantu.
Aku dengar suaranya.
Jadi, hantu ini sudah check in di sini?
Gantungan kunci tidak mengatakan apa pun.
Tertulis Luigi B di belakang.
Oh, biar kulihat.
Ace menghubungkan semuanya dan berkata.
Bisakah B berarti booth?
Mari kita lihat apakah Luigi Booth ini telah check in di Casa de Bella minggu sebelumnya.
Aku rasa kau benar.
Biar kuperiksa.
Alan pergi ke resepsionis untuk memeriksa daftar.
Dia datang untuk tinggal dalam perjalanan bisnis.
Aku yakin aku tidak memberinya kunci ini.
Itu karena ini bukanlah sebuah kunci hotel.

Tiba-tiba berbunyi.
Apa? Hantu di hotelmu juga?
Kami segera datang.
Dari siapa telepon itu?
Dia menghadapi hal yang sama di hotelnya juga.
Tidak ada hantu.
Kita tahu itu adalah perbuatan Luigi.
Kita harus menemukannya.
Tapi pertama kita harus pergi ke Alex.
Dia menjadi sangat cemas pada saat-saat seperti ini.
Alan dan tim polisi bersiap untuk pergi ke hotelnya Alec.
Yang ternyata adalah.
Wow, ini milik saudaramu.
Ya, aku menjalankan hotel yang kami warisi.
Casa de Bella adalah hotel tertua di kota dan merupakan kebanggaan keluarga.
Tapi almarhum ayahku memberitahu saudaraku tentang kutukan yang suatu hari akan menyabotase bisnis ini.
Saudaraku, kau tidak apa-apa.
Kucoba. Aku sangat khawatir kau mengalami hal yang sama.
Aku tertidur dan tempat tidurku mulai mengapung.
Ya ampun, kualami hal yang sama.
Maafkan aku mengganggu, tapi bolehkah aku menggunakan kamar kecil?
Oh ya, lurus dan ke kiri.
Oh, aku juga ingin ikut.
Saudara itu dan Mark duduk di ruang konferensi.
Alec menggambarkan penampakan hantunya.
Kalian berdua mengalami hal yang sama.
Aku juga sangat terkejut.
Tapi sepertinya kita telah menemukan sesuatu.
Oh, di mana itu?
Kunci ada di Bernie.
Bernie menyerahkan kunci kepada Mark.
Oh, kalian kembali. Duduklah di sini.
Kuncinya bertuliskan Luigi B.
Oh, itu jelas terlihat seperti kunci pekerja hotel.
Hanya mereka yang memiliki kunci dengan nama di atasnya.
Ya, tapi dia salah satu tamuku.
Sepertinya ada pencuri yang mencoba menghantuimu.
Orang yang terus kulihat melewati tembok juga.
Kau tidak menyebutkan itu sebelumnya.
Jangan khawatir, Alec, aku di sini untukmu.
Baiklah kalau begitu.
Izinkan kami untuk menyelidiki Casa de Bella saat kau di sini.
Tentu saja, aku pikir kau harus memeriksa Sunnyside Hotel juga.
Sebelum ini, mari kita istirahat.
Kita hanya berjarak 2 jam dari matahari terbit.
Keesokan paginya, hanya 4 jam kemudian.
Mark terbangun karena mendengar suara langkah kaki.
Pintu terbuka dan tidak ada yang terlihat kecuali siluet.
Detektif Ace, kau sangat menakutiku.
Ayo kita sarapan, Mark. Kita harus kembali ke Casa de Bella.
Saat Mark dan Ace mengambil sarapan.
Aku merasa tempat itu disabotase.
Kau pikir begitu? Kalau begitu mari kita pergi.
Mark dan Ace berangkat ke Casa de Bella.
Mereka memperhatikan apa yang diprediksi Ace.
Casa de Bella dirusak parah.
Iya, aku tahu itu.
Saat itu, seorang lelaki tua keluar dari hotel.
Kekacauan apa ini di Casa de Bellaku?
Ya, aku pemiliknya. Aku baru saja kembali dari liburanku dan aku melihat ini.
Tuan, kau tidak perlu marah, kami akan bawa kau ke Sunnyside.
Sunnyside, aku tidak akan pergi ke hotel kotor itu.
Aku ingin pekerjaku membereskan semua ini.
Tuan, kami akan membantumu, tapi kami butuh kau untuk bekerja sama dengan kami sebentar.
Mark, saatnya mengajak semua orang ke Sunnyside.
Apa maksudmu semua orang?
Kau lucu, tentu saja tim polisi. Sudah waktunya untuk menangkap hantu.
Mark menelpon dan tim berkumpul dalam waktu singkat.
Kita berangkat ke Sunnyside.
Tim tiba di Sunnyside.
Tidak ada, kami di sini hanya untuk memilih tempat yang bagus untuk pesta kami yang akan datang.
Oh, ya ampun, apa yang terjadi?

Apa yang dilakukan seluruh tim di sini?
Nak, kupikir kita sedang membuat keributan di sini.
Tidak, mari kita sarapan lagi, bisa kan, Mark? Aku suka brownies.
Alan dan Alec berjalan ke resepsionis dan terkejut melihat tim polisi juga berpesta di pagi hari.
Selamat datang, tim petugas. Adikku sakit dan ini bukan sesuatu yang ingin dia lihat sekarang.
Aku mengerti, tapi kami tidak bermaksud jahat.
Para tamu meninggalkan prasmanan dalam waktu singkat.
Aku kira kau ingin bertemu.
Alan, kau meninggalkan Casa de Bella kita untuk membantu di Sunnyside?
Kenapa kau memelukku seperti ini? Dari mana kau?
Alan, aku mengirimimu kartu pos. Aku bilang kau tidak akan mendengar dariku.
Ponselku rusak dan aku harus naik kereta pulang hari itu.
Oh, Paman, Casa de Bella berhantu. Itu kutukan keluarga.
Kutukan keluarga dari Tuan Alec, Paman Pete. Bernie, bisa kau jelaskan?
Oh ya, tentu.
Bernie membawa Luigi dari kamar hotel, dia diborgol.
Kau tidak memberitahuku ini, detektif. Aku tersinggung.
Saat itu kau sedang menginterogasi Tuan Alec, Mark. Ketika aku pergi ke kamar kecil, aku hanya ingin mencoba kunci yang kita temukan di pintu kamar hotel.
Aku mencobanya di kamar hotel yang kosong, lalu di pintu gudang. Kuncinya adalah kunci utama Luigi Booth ke hotel ini.
Dia sedang menyapu ruang penyimpanan saat aku memergokinya.
Tebak siapa yang kenal Tuan Luigi Booth?
Itu adalah Tuan Alec. Itu karena Luigi bekerja di Sunnyside.
Mengapa dia memiliki kunci kecuali dia adalah seorang pencuri?
Tapi tidak, dia juga punya tanda pengenal.
aku akan membawa pengacara ke sana
aku akan membawa pengacara ke sana
Caraku untuk menuntutmu karena kesimpulan itu.
Tentu saja, karena apa yang akan kau lihat sekarang bukanlah sesuatu yang disukai pengacaramu.
Ace mengungkapkan cetak biru Casa de Bella.
Ini ada di kantor Tuan Alec. Ada instruksi tertulis untuk Luigi.
Bagus untukmu karena kau telah mengikuti instruksi dengan bagus, Luigi. Sayang sekali kau tidak mengubah namamu.
Tapi bagaimana dengan kursi yang bergerak dan karpet yang melemparkan kita?
Ya, setiap kali Alec harus menghantui Casa de Bella.
Dia akan menelpon Alan berpura-pura sakit dan rentan.
Dan karena Alan sangat baik, dia akan segera pergi untuk membantu.
Sementara itu, tim Tuan Alec akan pergi ke hotel dan menyiapkan segalanya.
Mereka memasang magnet yang kuat di kursi dan itu akan dikendalikan oleh pekerjanya jauh dari dinding.
Dan karpetnya? Karpetnya punya lubang untuk dipasangi tali.
Aku menjalankan bisnis. Aku tidak punya waktu untuk berpikir keji.
Tunggu, tunggu, Alec. Kau hanya menungguku pergi sehingga kau dapat menghancurkan Casa de Bella dengan memanfaatkan kebaikan dari Alan? Menjijikan.
Baik, aku tidak pernah menyukai Casa de Bella. Kita gunakan cara kuno atas nama warisan.
Kau mencuci otak saudaraku untuk bekerja denganmu. Kau seorang manipulator.
Sekarang kita tahu siapa manipulatornya.
Kau ditangkap, Tuan Alec.
Rencanaku sempurna sampai anak konyol itu ikut campur.
Aku tidak bisa berkata-kata.
Kau terlalu baik, Alan. Nikmati Sunnyside barumu, Alec. Penjara.
Dan akhirnya, pesta departemen tahunan diadakan di.
Aku menyambut para pahlawan kota ini ke Casa de Bella yang bergengsi.
Sebagai tanda terima kasih, kalian dapat memesan makanan apa pun yang diinginkan.
Kedengarannya bagus, aku butuh semangkuk besar spaghetti tomat.
Brownies untukku, aku butuh banyak saus coklat.
Aku terus lupa kau masih anak-anak.
Tidak main-main, Detektif Ace hebat memburu hantu.